Kamila jadi seperti ini.
Semuanya gara-gara aku.
Aku cuma seorang laki-laki cacat yang nggak bisa diandalkan.
Dan aku nggak bisa melindungi seorang wanita.
Kak Taufan, kejadian itu kan di luar kehendak Kak Taufan.
Yang penting kan sekarang Kamila udah selamat.
Terus, menurut Kak Taufan, dengan cara Kak Taufan menyalahkan diri sendiri seperti ini terus,
Kamila akan sadar dari komanya.
Kak Taufan, Kak Taufan tuh harus berhenti menyalahkan diri sendiri terus.
Lagi pula, yang salah kan bukan Kak Taufan.
Yang salah kan Kak Edo, Kak.
Kamu sudah punya calon suami, Kamila.
Tapi lihat sekarang.
Kamu malah berduaan dengan laki-laki ini di tempat seperti ini.
Dan laki-laki ini adalah saudara calon suami kamu.
Saya dan Kamila nggak ada hubungan apa-apa.
Alena mencintai kamu sepenuh hati.
Dia terima kamu apa adanya.
Tapi kamu perlakukan dia seperti sampah.
Ini pasti tamunya Kak Taufan ya?
Kalau gitu aku ke dalam dulu ya, Kak.
Saya juga mau masuk ke dalam.
Saya datang ke sini bukan mau cari masalah sama kamu.
Karena saya sudah melakukan kesalahan yang sangat merugikan kamu dan Kamila.
Tapi semuanya udah terlambat.
Karena Alena mengatakan kalau dia minum obat penenang itu karena.
Karena kamu sudah memiliki wanita lain.
Menunjukkan sebuah foto.
Foto kamu dan Kamila sedang berpegangan tangan.
Dari kamera handphone.
Dan saya sudah minta Alena untuk mengirimkannya.
Dia mendapatkan ini dari Indi.
Dan kalian percaya begitu aja.
Saya sudah bilang.
Waktu itu saya gelap mata.
Saya harap kamu bisa memaafkan saya, Taufan.
Om nggak seharusnya minta maaf pada saya.
Tapi pada Kamila.
Karena dia yang paling terluka dengan sikap Om ini.
Coba bayangkan, dengan perut sebesar itu.
Kamila memaksakan diri dari villa ini ke Jakarta.
Cuma untuk menjelaskan kesalahpahaman itu pada Om.
Tapi apa yang Om lakukan saat itu?
Om malah mengusirnya.
Saya salah sekali.
Waktu itu saya gegabah sekali.
Taufan. Saya hanya berharap hubungan kamu dengan Alena bisa baik kembali.
Karena sekarang saya akan mendukungnya.
Saya rasa ini nggak ada hubungannya dengan Alena.
Karena hubungan saya dan Alena sudah berakhir.
Kamu tidak ingin kembali sama Alena?
Kamu benar-benar ingin melupakannya?
Om, sebenarnya Om datang ke sini mau minta maaf.
Atau mau mengungkit masalah pribadi saya?
Dan sekaligus, saya berharap kamu bisa memperbaiki hubungan kamu dengan Alena.
Karena Alena masih sangat mengharapkan kamu.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Maaf saya sudah mengganggu waktu kamu, Taufan.
Alena sudah keluar dari rumah sakit.
Haris sibuk kerja.
Alena juga sibuk kerja.
Aku sendiri.
Lagi.
aku sendirian lagi
Kepalaku kok sakit.
Nenek sakit.
Gak ada yang.
lu pasti rindu sama mama kamu
Pasti rindu sama mama kamu.
Ya kan? Bapak. Oh, iya.
Ibu Kamila sekarang sudah selesai dibasuh badannya.
Kalau gitu Bapak bisa balik lagi ke kamar.
Oh iya, terima kasih, Sus.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Sekarang saya mau temenin mama kamu. Mila, dulu aku pernah.
Kamu sangat berarti buat aku, Mila.
Jadi walaupun kamu ada di sini, kamu tetap bisa melihat bayi kamu.
Iya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Bagaimana kondisi ibu Kamila?
Maaf, ibu ini siapa?
Kondisi Ibu Kamila saat ini sedang koma, Ibu.
Dan kata dokter agak mengkhawatirkan.
Segitu parahnya, Suster?
Oh, boleh, Ibu.
Mari saya antar ke ruang bayi.
Ibu, ini ruangan bayinya.
Kalau bayinya Bu Kamila yang mana?
Bayi Ibu Kamila itu, Bu, di dalam inkubator.
Terima kasih, Suster.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Terima kasih.
Bagaimana ini? Kondisi Kamila.
Tidak baik.
Apa ini memang
Kenapa di situ, Bu?
Ada yang ingin Ibu beritahukan sama kamu.
Apa itu, Bu?
Ibu tahu selama ini kamu sangat merindukan anak kandung kamu, kan?
Ibu akan beritahu kamu siapa anak kamu itu.
Ibu tahu siapa anak kandung Haris?
Di mana dia sekarang?
Kamila, Bu. Masya Allah.
Jadi Kamila itu anak kandung Haris?
Sudah berapa lama ibu tahu ini? Sudah berapa lama ibu tahu soal ini?
Ibu tahu sejak awal, Riz.
Ibu baru kasih tahu kamu sekarang.
Karena kondisi Kamila sekarang sangat kritis.
Ibu takut ibu nanti terlambat.
sty terima kasih bapak dan sihan wild